Mantan pejabat Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo resmi ditahan KPK.
Senin sore, Rafael dihadirkan dengan menggunakan rompi tahanan dan borgol.
Usai menjalani pemeriksaan perdana terkait dugaan gratifikasi.
Rafael ditetapkan sebagai tersangka dugaan gratifikasi perpajakan.
Untuk periode 2011 hingga 2023, Rafael diduga menerima uang puluhan miliar rupiah.
Sebagai gratifikasi pengurusan pajak.
Dalam konferensi pers, KPK menunjukkan barang bukti berupa tas mewah hingga uang 32,2 miliar rupiah.
Selain itu ada juga ikat pinggang, dompet mewah, perhiasan, sepeda, dan sejumlah uang.
Yang ditemukan dalam safety deposit box yang disita pada 27 Maret lalu.
Rafael Alun juga diketahui memiliki usaha jasa konsultan dalam bidang perpajakan, yaitu PT AME.
Dan umumkan tersangkanya sebagai berikut.
Saudara RAT, Pegawai Negeri Sipil pada Direktorat Jenderal Pajak, Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Dan selaku penyidik pegawai negeri sipil sejak tahun 2000.
Untuk kepentingan penyidikan, tersangka RAT dilakukan penahanan selama 20 hari pertama.
Terhitung mulai tanggal
April 2023 sampai dengan 22 April 2023.